Kita kembali ke tanah air di mana sebuah pusat pelatihan bela diri di Bali ini namanya telah mendunia.
Tempat ini pun menjelma menjadi arena olahraga besar yang banyak dicari oleh petarung dari dalam maupun luar negeri untuk berlatih.
Olahraga bela diri di Indonesia berkembang sangat pesat.
Saat ini bela diri menjelma menjadi salah satu gaya hidup yang tidak bisa dilepaskan.
Bali MMA Training Camp.
Salah satu pusat latihan bela diri dengan fasilitas internasional ini sudah berdiri sejak 2000.
Dengan staf kepelatihan yang berasal dari berbagai negara di dunia.
Bali MMA Training Camp sudah memiliki nama di kancah bela diri internasional.
Hal ini membuat Bali MMA berkembang pesat sejak didirikan 2 tahun lalu.
Banyak petarung dari dalam maupun luar negeri yang berlatih di sini.
Dengan mengusung moto Bali Family.
Arena di daerah Canggu ini menjadi tempat berkumpulnya para petarung dari berbagai disiplin ilmu bela diri.
Seperti Muay Thai, Brazilian Jiu-Jitsu, dan wrestling.
Selain para petarung profesional, para pemula banyak yang sengaja datang untuk berlatih di sini.
Place that I can be right now because it's the island life and I love to train and just chill and surf. It's easier than the city life, so I like here. Bali MMA telah menghasilkan banyak petarung dari dalam maupun luar negeri.
Salah satu petarung juara dunia yang berlatih di sini adalah Tiffany Van Soest.
Tiffany merupakan juara dunia 4 kali Muay Thai dan juara dunia Glory kelas Super Bantam.
Di organisasi Glory Kickboxing, organisasi kickboxing terbesar di dunia.
Bali is an absolutely amazing
Place. The island is a
Amazing. I love.
To surf. I love the tropical.
Island, but most importantly, the gym here, the family.
Important to me. The people that surround me, that I train with, that I live with, that I work with, that
I interact with every day.
I feel like they make me a better person.
They're my family.
Menurut pendirinya, Bali MMA Training Camp sengaja didirikan di Bali.
Karena Bali merupakan tujuan wisata dunia.
Adalah Anthony Leon dan dua rekannya yang mendirikan pusat latihan bela diri ini.
Selain fasilitas untuk berlatih, juga tersedia ahli nutrisi untuk mengembangkan fisik dan kesehatan para petarung.
And we saw that an opportunity to grow mixed martial arts here in Indonesia.
And we didn't see many gyms here in Bali.
And one thing led to another. We met our investor and we
We just start running right for it.
And soon after that, we got to open our gym up here in Bali.
Di samping untuk para atlet profesional.
Bali MMA juga memiliki program untuk anak-anak hingga remaja untuk berlatih bela diri.
Dengan adanya arena untuk berlatih bela diri seperti ini.
Akan diakui di kancah olahraga bela diri dunia.
Randy Putrama, Canggu.